Hanya kami mohon maaf, kami tidak bisa sebutkan.
Nanti kita tunggu saja bahwa dalam minggu-minggu ini.
Kemudian akan muncul deklarasi.
Dari partai politik lain yang mendukung.
Calon presiden dari PDI Perjuangan Bapak Ganjar Pranowo.
Sementara terkait dengan calon-calon wakil presiden.
Sebagaimana juga telah disampaikan oleh Bapak Presiden Jokowi.
Setelah beliau mengadakan sholat Id bersama dengan Bapak Ganjar Pranowo.
Itu semua menjadi pencermatan secara dinamis.
Dari Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan.